Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang sangat kita cintai, kita hormati, kita banggakan.
Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Profesor Dr. Megawati Soekarno Putri.
Yang selalu menggembleng kita, memberikan pelajaran kepada kita.
Apa arti kesabaran dan keteguhan dalam perjuangan.
Yang terhormat, yang sangat kita banggakan,
Kader terbaik PDI Perjuangan, Presiden Republik Indonesia.
Buat saya pribadi beliau adalah mentor yang telah
Sekali pelajaran.
Sehingga kami mendapatkan banyak ruang untuk bisa belajar.
Terima kasih, Pak Presiden.
Yang kami hormati Bapak Wakil Presiden.
Terima kasih sudah hadir.
Ketua DPR RI Mbak Puan Maharani.
Tentu beserta seluruh jajaran DPP PDI Perjuangan.
Pak Sekjen.
Mas Prananda.
Rakernas menjadi makin lengkap dan merasa terhormat.
Karena hadir para ketua umum partai.
Dari Ketua Umum P3, Pak Mardiono, terima kasih.
Pak Ritanu, terima kasih sudah hadir.
Pak Usman Sabtaodang, terima kasih.
Dan kita juga merasa terhormat karena banyak sekali anggota kabinet yang hadir.
Dari kementerian terima kasih.
Dari lembaga yang saya minta maaf tidak bisa menyebut satu persatu.
Dan tentu tiga pilar partai, dari eksekutif, legislatif, struktural.
Dan wabil khusus para petani dan nelayan yang ikut bersama kita dalam Rakernas ini.
Rakernas yang keempat PDI Perjuangan ini sangat luar biasa.
Bukan hanya jumlah pesertanya, tapi pilihan temanya yang sangat istimewa.
Kedaulatan pangan untuk kesejahteraan rakyat dengan subtema yang sangat-sangat spesifik.
Pangan sebagai lambang supremasi kepemimpinan Indonesia bagi dunia.
Saya sambil mencoba membayangkan apa yang kemudian dipikirkan oleh Ibu Megawati.
Kira-kira apa yang mesti kita kerjakan?
Pada Rakernas terdahulu, kita pun membahas persoalan-persoalan rakyat.
Tema kemiskinan, stunting, pemerintahan yang bersih anti korupsi.
Dan kita bangga sebagai kader PDI Perjuangan bahwa partai kita selalu berpikir.
Apa yang dibutuhkan oleh rakyat. Setiap Rakernas.
Kita coba cermati setiap saat Ibu Mega berpidato.
Setidaknya ada 8 pokok-pokok kebijakan kedaulatan pangan yang Ibu Ketua Umum sudah sampaikan.
Poin-poin yang sangat penting itulah buat kita yang ada di eksekutif, legislatif.
Kita coba mengawal agar itu bisa tereksekusi dengan baik.
Dengan target-target yang terukur.
Dan tentu apa saja itu dari kedaulatan pangan yang menjadi tema kita hari ini.
Ada satu kata yang membuat semangat kita makin kuat adalah swasembada.
Untuk bahan pokok sehingga kita mampu memenuhi kebutuhan rakyat kita sendiri.
Itu tidak bisa menggelinding apa adanya, begitu saja.
Karena butuh hadirnya negara untuk bisa memastikan petani dan nelayan menjadi tuan rumah di negerinya sendiri untuk mengurus pangan ini.
Tentu hadirnya juga tidak tiba-tiba.
Hadirnya juga tidak menggelinding begitu saja.
Ada beberapa poin yang coba.
Yang pertama, bagaimana kita menggenjot riset.
Dan tentu saja teknologi pertanian yang hari ini sudah saatnya menuju teknologi pertanian tingkat tinggi.
Tentu ada politik tata ruang yang harus bisa memastikan.
Seperti pesan Ibu tadi.
Bahwa lahan subur tidak boleh dialihfungsikan.
Ini disampaikan oleh Ibu Ketua Umum untuk mengingatkan kita bersama.
Ketika penugasan saya di DPR berjalan,
Saya ikut membahas undang-undang lahan pertanian pangan berkelanjutan.
Tinggal bagaimana kita mengeksekusi.
Karena di ruangan ini ada dari eksekutif.
Baik dari pusat maupun daerah yang berkewajiban untuk melaksanakan undang-undang ini.
Dan tentu saja kebijakan fiskal.
Untuk memberikan stimulus.
Bagi inovasi peningkatan produksi nasional.
Termasuk penerapan teknologi terapan pertanian.
Dan pembangunan yang masif infrastruktur pertanian.
Serta sarana produksi pertanian.
Dan kita bisa belajar dari mana pun.
Kita bisa berkolaborasi dari mana pun.
Tadi sudah kita lihat.
Ibu Ketua Umum.
Yang sebenarnya sudah bisa dilakukan hilirisasi.
Untuk bisa kita lakukan terapan.
Karena dari anak bangsa sudah bisa menunjukkan karya-karyanya.
Tinggal kita memastikan untuk bisa menggunakan itu.
Dan tentu saja.
Hal yang penting dan dasar untuk menyejahterakan wong cilik.
Adalah melalui pangan dan melalui makanan.
Tidak ada yang lain.
Tentu saja nanti varian yang banyak akan menjadi dukungan karena ini yang paling pokok.
apabila kita bisa mencari
Apabila kita bisa meningkatkan sektor pangan Indonesia untuk kesejahteraan rakyat,
Maka kita akan mampu membawa Indonesia lebih berjaya.
Dan tadi pesannya adalah makin berdikari dan berdaulat.
Tentu selaku kader PDI Perjuangan.
Kita selalu diingatkan.
Bagaimana pentingnya untuk membumikan ideologi pembebasan yang dilakukan oleh Bung Karno.
Ideologi yang berangkat dari tekad untuk membebaskan diri.
Dari segala bentuk penjajahan.
Baik dari sisi politik, ekonomi, sosial, budaya, dan Rakernas ini.
Mencoba untuk merumuskan agar kita punya kemandirian itu.
Bapak Ibu hadirin yang sangat saya hormati.
Bapak Presiden, Ibu Ketua Umum.
Politik pangan sangatlah penting.
Dan ia menyentuh hampir seluruh aspek kehidupan.
Dan berimplikasi penting terhadap kesehatan.
Tentu bagaimana kita mencerdaskan kehidupan bangsa.
Mulai dari gizi yang cukup.
Maka kalaulah Rakernas sebelumnya kita bicara stunting,
Karena politik kesehatan kita inilah yang akan memberikan investasi besar nantinya.
Kepada anak-anak bangsa, generasi masa depan.
Dengan berpihak pada petani dan nelayan,
Maka kita akan mempercepat Indonesia yang berdikari di bidang pangan.
Dan sudah saatnya sawah-sawah menjadi hamparan kesejahteraan.
Dan laut menjadi samudera kemakmuran.
Dan Ibu Ketua Umum, hadirin yang saya hormati Bapak Presiden.
Kita bisa melihat Rakernas keempat ini dilengkapi dengan pameran pangan.
Sekaligus menjadi ajang untuk menyampaikan gagasan akan masa depan Indonesia.
Di mana pangan perlu menjadi nafas kehidupan.
Kehidupan bangsa. Peningkatan nilai pangan Indonesia sendiri tidak bisa hanya dilakukan.
Dengan memperbaiki satu aspek saja.
Pasti tidak akan cukup.
Dan dari hulu sampai hilir mesti kita yakini bisa kita kelola.
Kita harus melakukan transformasi dan tentu saja akselerasi.
Untuk meningkatkan nilai pangan yang dimiliki oleh tanah air kita.
Kita bisa melihat bagaimana.
Dengan segala semangat Pak Jokowi dan dukungan seluruh kabinet.
Setidaknya kita akan memiliki 61 bendungan yang memberikan sumbangsih.
Yang sangat besar pada kemajuan pangan kita.
Kita bangga pada nilai-nilai itu.
Meskipun demikian, kita masih harus memberikan perhatian.
Karena ada PR, di mana berbagai persoalan yang terjadi muncul.
Menyusut tiap tahun.
Dan 65% sawah irigasi menjadi tidak subur.
Maka menjadi relate dari bendungan yang disiapkan.
Teknologi yang dimasukkan untuk memenuhi kebutuhan dasar dari saudara kita petani.
Agar bisa berproduksi lebih baik.
Maka kita harus mempercepat modernisasi dan digitalisasi sistem irigasi.
Supaya darah pangan ini bisa mengalir kepada tanaman-tanaman.
Yang memang dibutuhkan.
Kita tegakkan apa-apa yang harus kita lakukan.
Seperti tadi kita mesti menjaga lahan subur kita.
Biarkan sawah kita tetap menjadi sawah.
Biarkan embung tetap menjadi embung yang akan memenuhi kebutuhan air.
Dan biarkan laut itu hidup dan menjadi tempat ikan-ikan berenang.
Karena itu menjadi sumber pangan kita juga.
Pemerintah sudah menghitung.
Kira-kira jika seluruh syarat itu bisa dipenuhi, Bapak Ibu sekalian,
Maka di tahun depan kita bisa menghasilkan kurang lebih 12 juta ton ikan tangkap secara sustainable.
Saya kira kementerian sedang melakukan itu.
Artinya kita akan dapat minimal mempertahankan atau kita akan meningkatkan.
Betapa di depan mata kita punya kekayaan yang luar biasa.
Dan di tahun-tahun berikutnya.
Angka itu akan bisa berkembang bahkan lebih.
Tinggal bagaimana kita menjaganya.
Melalui pengawasan yang real di lapangan.
Melalui penegakan hukum.
Melalui penangkapan yang terukur.
Melalui modernisasi budidaya perikanan.
Serta perbaikan sistem.
Apa yang ada.
Termasuk akses permodalan.
Termasuk efisiensi distribusi logistik dalam logistik management.
Yang merugikan negara kita sampai 356 triliun.
Mesti kita tarik menjadi kepentingan kita sendiri.
Dan kita terus genjot kedaulatan pangan kita.
Melalui diversifikasi pangan yang Bu Mega tadi sampaikan.
Biarkan yang makan papeda tetap makan papeda.
Biarkan yang makan tiwul tetap makan tiwul.
Dan yang makan beras juga makan beras.
Karena sorghum pun bisa menjadi sumber pangan.
Karena itulah sumber pangan yang sangat variatif yang kita miliki.
Negara lain tidak memiliki itu.
Dan juga kita mesti memastikan bantuan insentif, bibit, pupuk.
Sarana prasarana perikanan, tangkap, budidaya.
Yang mesti disalurkan tepat sasaran.
Maka untuk itu.
Zaman sudah berubah, generasi berganti.
Dan kita tidak bisa mengharapkan berdikari dari pangan ini.
Tanpa kita melakukan sebuah perubahan besar dari sisi teknologi.
Dan teknologi modifikasi cuaca, smart farming.
Sekolah Lapang Iklim.
Menjadi begitu penting ketika kemudian praktek-praktek ini bisa kita lakukan.
Dan kunci dasarnya adalah satu data.
Maka satu data Indonesia akan menjadi rujukan utama kita dalam menentukan kebijakan.
Termasuk dalam politik pangan dan perikanan yang kita miliki.
Pertanian dalam arti luas.
Dan ternyata satu data ini kita bisa gunakan teknologi AI.
Kita tahu mana tanah yang oke.
Berapa pH-nya, tanaman apa, bibit mana yang harus dicukupi.
Dengan kebutuhan benih.
Yang kita mesti bisa bangun sendiri untuk disediakan buat para petani.
Dan kita punya analisis semuanya dengan bantuan AI.
Kita bisa gunakan hasilnya untuk melakukan modernisasi dan industrialisasi.
Agar bisa berjalan on the track.
Dan teknologi serta pesawat modifikasi cuaca.
Mesti kita tambah.
Agar jumlahnya bisa memenuhi dan kita bisa mempercepat seluruh target yang mau kita capai.
Yang sekarang sudah dijalankan oleh pemerintahan Pak Jokowi.
Beberapa contoh dulu dibangun di Kebumen.
Dan kemudian ini akan kita tularkan kepada tempat-tempat lain.
Lalu pembangunan desa perikanan dengan basis penerapan teknologi informasi.
Komunikasi, dan manajemen tepat guna yang berkelanjutan.
Untuk meningkatkan ekonomi masyarakat desa.
Dan satu program bisa menciptakan.
Menciptakan banyak tujuan.
Dan kita tidak boleh lupa, Bapak Ibu sekalian,
Memberikan bantuan modal.
Dan kemudian para pelaku yang bisa kita latih.
Agar mereka makin modern untuk melakukan itu.
Dan kalau perlu,
Kita berikan penugasan kepada anak-anak muda.
Untuk dia terlibat.
Kita gunakan kekuatan kita yang ada di perguruan tinggi untuk terlibat.
Sehingga kita semuanya akan bisa.
Melakukan percepatan itu.
Dan tentu saja.
Tidak hanya itu.
Ketika produksi sudah beres.
Maka off-takernya mesti beres.
Kalau off-takernya beres,
Maka rasanya 9 bahan pokok.
Mesti kita kendalikan.
Dan negara tidak boleh melepaskan itu.
Menjadi sesuatu yang makin liberal.
Karena pangan adalah kebutuhan kita sendiri.
Pertanian dan Perikanan saat ini.
Maka PDB yang kita sumbang dari sektor ini.
Bisa mencapai kurang lebih 3.000 triliun.
Dengan peningkatan nilai tambah produk.
Dan ini akan menjadi salah satu jalan Indonesia.
Untuk keluar dari jebakan ekonomi pendapatan menengah.
Karena pertumbuhan ekonomi yang sudah dibangun.
Pondasinya begitu kuat oleh Pak Jokowi.
Mesti kita percepat.
Dan mesti kita dukung semuanya.
Dan momen menuju Indonesia Emas inilah.
Harus dilakukan dengan gerak cepat gaspol.
Tidak bisa kemudian kita pelan-pelan.
Kita bergerak cepat bersama.
Dan tentu saja hadirin sekalian,
Maka dengan kerendahan hati,
Saya memohon kepada seluruh hadirin.
Mari kita siapkan langkah-langkah kita.
Mari kita turun bersama mengetuk pintu-pintu rumah.
Untuk menyampaikan misi kita.
Menyampaikan program kita.
Menolong mereka dengan kekuatan partai pengusung.
Sekaligus kekuatan relawan.
Mohon doanya, mohon dukungannya.
Dan kita akan bergerak bersama-sama.
Untuk mewujudkan itu semua.
Mohon maaf kalau ada kekurangan.